Kenapa? Siapa lo? Polisi. Polisi, polisi. Polisi lo harus lebih ngerti.
Sebuah video merekam pria parubaya terlibat cekcok dengan pengendara lain di pertigaan Jalan Haji Mursyid Kebagusan Jagakarsa pada Senin.
Dalam video yang beredar, tampak pria parubaya ini menggertak pengendara lain dan mengaku sebagai anggota polisi.
Percekcokan ini bermula saat pria parubaya ini diberhentikan oleh pengendara lain karena abu rokok yang diisap mengenai pengendara lain.
Pasca menjadi viral, Polsek Jagakarsa langsung meringkus pria yang mengaku sebagai polisi dan menjatuhkan sanksi tilang pada Selasa.
Mekakunya anggota Polri, saya memohon maaf kepada Bapak Kapolri beserta jajarannya.
Masyarakat luas pada umumnya, beserta khusus pribadi saya kepada Saudara Uca.